Komisi 2 DPR menggelar rapat dengar pendapat dengan Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Dalam evaluasi serta rencana penyelenggaraan CPNS tahun 2019.
Dalam rapat ini, Menteri Pan RB Syafruddin menyatakan.
Pemerintah akan kembali membuka lowongan penerimaan calon pegawai negeri sipil pada Maret 2019.
Rapat yang dihadiri oleh sejumlah pimpinan Komisi 2 DPR RI serta Kementerian Pan-RB ini.
Membahas secara detail rencana penyelenggaraan penerimaan calon pegawai negeri sipil.
Menpan Safruddin menyatakan.
Pembukaan lowongan CPNS ini telah sesuai dengan masukan sejumlah lembaga dan kementerian terkait.
Namun, jumlah lowongan yang dibuka tahun ini tidak sebanyak tahun lalu.
Yakni sebesar 100.000 formasi.
Komisi 2 DPR meminta Kementerian Pan-RB memantau penyelenggaraan penerimaan CPNS 2019 secara ketat.
Karena akan berdampak langsung kepada.
Kualitas pemerintahan. Kami ingin mendalami apa yang terjadi.
Karena how can you govern your country if you cannot govern your department or your family?
Gimana bisa ngurus negara kalau ngurus keluarga aja nggak bisa.
Maksudnya departemen-departemen dan formasi-formasi ini kan menentukan.
Kalau garbage in, garbage out.
Harus yang terbaik yang masuk, bukan yang sampah.
Kita akan dalam ini di Komisi 2.
Nanti Maret ada lagi penerimaan CPNS. Seperti
Tapi jumlahnya tidak sebanyak 2000.
238 ribu, kalau sekarang 100 ribu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.